Dari kasus judi online kita ke kasus pembongkaran rumah produksi film porno.
Hari ini polisi rencananya akan memeriksa 16 pemeran film dewasa dari rumah produksi tersebut.
Dan kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Teddy Zuhari yang saat ini berada di Polda Metro Jaya.
Untuk mengetahui bagaimana perkembangannya.
Teddy, dari 16 pemeran film dewasa, itu siapa saja dan fokus pemeriksaan hari ini terhadap para pemeran ini apa rencananya, Teddy?
Selamat siang Sasa, betul sekali bahwa di Polda Metro Jaya hari ini dilakukan pemanggilan terhadap 16 orang.
Yang statusnya masih sebagai saksi untuk diperiksa, dimintai keterangannya lebih jauh keterlibatan mereka.
Terkait sebuah rumah produksi di kawasan Jakarta Selatan yang diduga memproduksi konten film porno.
Atau film dewasa yang memang sudah dirilis oleh pihak Polri.
Khususnya Polda Metro Jaya, bahwa mereka melakukan penggerbekan di rumah produksi tersebut pada 17 Juli 2023 lalu.
Dari tindak lanjut penggerbekan rumah produksi film porno tersebut, ada 5 orang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Dan latar belakangnya ada yang sutradara, kemudian kameramen, editing, dan juga sekretaris yang merangkap sebagai talent atau pemeran.
Dan hari ini menindaklanjuti pemeriksaan lebih jauh pihak kepolisian.
Polda Metro Jaya.
Akan memeriksa rencananya ada 16 orang yang diduga terlibat langsung dalam produksi film porno.
Dari rumah produksi yang pernah digerebek di kawasan Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Kami belum mendapatkan nama detail 16 orang ini, namun informasi yang bisa saya sampaikan di awal ini adalah.
Dari 16 orang ini, 11 orang di antaranya merupakan perempuan dan 5 orang laki-laki. Seluruhnya merupakan

Ataupun pemeran yang terlibat langsung dalam produksi film porno atau film dewasa.
Yang sudah mulai diproduksi oleh rumah produksi film dewasa tersebut sekitar awal tahun 2000.
Dan informasinya disebutkan ada sebanyak 120 judul film dewasa yang sudah diproduksi dan sudah pernah disaksikan melalui streaming online.
Sekitar 10.000 orang sudah pernah menyaksikannya secara berlangganan memang untuk menyaksikan.
Film porno ini, film dewasa yang diproduksi oleh rumah produksi tersebut, penonton harus berlangganan range.
Biaya berlangganannya antara Rp50.000 per hari sampai Rp500.000 per tahunnya.
Informasi yang terbaru kami dapatkan terkait pemeriksaan hari ini informasinya dibagi dalam dua sesi.
Ada yang diperiksa sesi pagi, kemudian juga ada yang diperiksa pada sesi siang atau menjelang sore, namun belum dipastikan jam berapa.
Dan juga belum mendapatkan informasi detail siapa saja yang lebih dulu akan diperiksa.
Memang sebelumnya dari pihak kepolisian pernah mengungkapkan beberapa waktu lalu ada nama misalnya kan saja.
Selebgram Siskae, kemudian ada Firly Virginia yang juga dimintai keterangannya terkait film dewasa yang diproduksi.
Yang hampir sebanyak 120 judul. Dan kalau kita bertanya, kalau kita inginkan update, tentu saja kita bertanya.
tentang film dewasa yang diproduksi
Orang yang diperiksa hari ini kemungkinan juga akan menjadi tersangka.
Ini dipastikan oleh pihak kepolisian jika bukti yang cukup kuat bahwa 16 orang ini memang bisa dijadikan tersangka.
Mungkin saja, sangat mungkin akan ada tersangka baru di luar 5 tersangka yang sudah ditetapkan oleh pihak kepolisian.
Apalagi Sasha, kalau kita merujuk dari aturan hukum, misalkan saja kita merujuk ke pasal
Pasal 8 Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008 tentang pornografi yang isinya berbunyi bahwa setiap orang.
Dilarang dengan sengaja atau atas persetujuan dirinya menjadi objek atau juga model yang mengandung muatan pornografi.
Termasuk di pasal 34 masih di Undang-Undang Nomor 44 Tahun 2008 yang juga berbunyi bahwa setiap orang.
Yang dengan sengaja atau atas persetujuan dirinya menjadi objek atau model yang
Mengandung muatan pornografi sebagaimana disebut dari pasal 8 Undang-Undang Nomor 4 2000.
Maka akan dipidana dengan penjara paling lama 10 tahun penjara dan denda pidana sebanyak 5 miliar rupiah.
Ini yang kita akan nantikan perkembangannya. Memang disebutkan hari ini akan diperiksa untuk sesi pagi jam 10.
Tapi sampai saya melaporkan saat ini, kami belum mendapatkan informasi update apakah pemeriksaan sudah dilakukan.
Atau siapa saja yang datang, para awak media terus menantikan informasi perkembangannya.
Dari pihak Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya. Namun sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi terbaru.
Sasa, seperti yang saya sampaikan tadi, apakah acara pemeriksaan sudah berlangsung atau memang diundur?
Karena kami sejak pagi tadi sudah didatang ke tempat ini di Polda Metro Jaya, saya belum melihat ada Siskaeee atau Firly Virginia yang datang.
Ataukah mereka sebenarnya sudah diperiksa dan masuk melalui akses pintu lainnya?
Ini belum bisa kami konfirmasi, tapi tentunya kami akan menantikan, kami akan menyampaikan informasi terbaru.
Seperti yang saya sampaikan tadi, apakah ke-16 nama yang diperiksa ini hanya akan diperiksa atau dimintai keterangan lebih lanjut?
Atau sekaligus langsung akan ditetapkan sebagai tersangka nantinya. Sasa.
Baik, kami juga akan menanti bagaimana perkembangan status hukum dari ke-16 orang yang rencananya diperiksa pada hari ini.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari telah melaporkan langsung dari Polda Metro Jaya.